Ada pesan dari Pak Al.
Agar ibu menyampaikan yang baik baik.
Diwawancara nanti.
Ya, mengingat Pak Al sudah.
Membantu banyak untuk keluarga Ibu.
Aku serba salah ya sama kamu dimarahin terus.
Aku baru sembuh dari sakit loh, Mas.
Udah sembuh belum?
Ya udah bagus lah.
Berarti nanti malam.
Ya halo, tadi ada telepon saya.
Maaf, teleponnya nggak sempat diangkat soalnya tadi agak sedikit sibuk.
Untuk wawancara di panti.
Memberikan pendapat bagaimana cara saya dan Andin merawat Rena.
Elsa juga barusan bilang seperti itu.
Ya udah, nanti infoin aja kapan jadwalnya.
Saya pastikan untuk berikan wawancara yang terbaik buat pihak pantinya.
Terima kasih ya.
Apa bisa Aldebaran dan Mbak Andin?
Dapetin kembali hak asuh anaknya.
Ini nasinya udah beres.
Tinggal lauknya aja ya.
Lo lama banget sih ngelas.
Bersihin kamarnya Al lagi ya.
Jangan sampai ada kecoa lagi.
Tadi katanya ada kecoa.
Muncul di kamar.
Perasaan Kiki nggak pernah nemu kecoa di kamarnya Mas Al.
Nanti Kiki bersihin lagi.
Terus ibu tuh mau tanya juga sama kamu ya.
Itu hubungannya Al sama Andin sebelum saya masuk rumah ini gimana sih?
Maksudnya apa mereka sering berantem atau mesra?
Wong tidurnya aja misah.
Malah kadang Mbak Andin dimarahin terus.
Tapi apa boleh buat.
Kiki kan disuruh jangan ngomong ke Bu Rosa sama Mas Dul.
Jadi Kiki jaga rahasia.
Tanyain sama bu bos.
Bukannya jawab.
Lu malah senyum senyum menyon menyon.
Setahu saya, Pak Bos itu kadang suka galak.
Tapi gak selalu galak banget sih.
Terus perhatian juga gitu.
Galak, galak ya?
Waktu itu pernah saya lihat gitu mereka pernah berantem.
Yaudah, nanti saya tegur dia deh.
Ya ilah, Mbak Mirna malah jujur banget lagi sama Bu Rosa.
Percuma dong Kiki rahasiain juga.
Kenapa lu menyen-menyen liat gue?
Terus aja ceritain semuanya.
Emang gue salah?
Perasaan enggak dah.
Ini tempatnya, Ma.
Pak, itu ada tulisannya.
Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Selamat datang di Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Jadi ini orang tuanya Bu Andin?
Ini istri saya, Sarah.
Wawancaranya sendiri-sendiri ya, Pak, Bu.
Jadi mau siapa duluan?
Saya duluan gak apa-apa.
Baik, silakan masuk, Pak. Ya.
Sebentar ya, Ma ya.
Selamat sore, Bu Sarah.
selamat sore ibu sarah
Pak Randy ngapain ada di sini?
Iya, saya kebetulan mampir aja.
Oh iya, Ibu Sarah mau wawancara ya sama Bu Panti?
Ada pesan dari Pak.
Pak Al sangat meminta tolong sama ibu.
Agar ibu menyampaikan yang baik baik di wawancara nanti.
Ya, mengingat Pak Al sudah membantu banyak untuk keluarga Ibu.
Itu saja saya permisi ya.
Jadi Al sengaja menyuruh Randy datang.
Untuk berkata seperti itu.
Dia mau memastikan agar hak adopsi Rena jangan sampai lepas.
Saat pertama kali Rena dikenalkan sama Andin.
Seperti ada ikatan cinta yang saya sendiri sulit untuk menjelaskannya.
Waktu Rena sakit, orang pertama yang dicari Rena.
Apakah Bapak tahu bahwa Bu Andin pernah pergi dari rumah dan meninggalkan Rena?
Iya, itu saya tahu.
Dalam setiap rumah tangga pasti ada masalah.
Dan kita tidak pernah tahu kapan masalah ini akan datang.
Dan apakah masalah ini akan mempengaruhi psikologi si suami istri atau tidak.
Andin butuh waktu untuk menenangkan pikirannya, menenangkan hatinya.
Karena ada masalah yang mengganggu pikirannya.
Tapi bukannya kabur, Bu, bukan kabur apalagi meninggalkan suaminya.
Tapi itu cuma satu hari.
Setelah itu Al berhasil membawa Andin pulang.
Dan masalahnya selesai dengan baik.
Lalu, dengan kasus penculikan kemarin?
Ya itu sama sekali bukan salah Al, bukan salah Andin.
Tapi karena kelalaian adiknya Andin, Elsa.
Alhamdulillah, berkat kerjasama yang baik antara Al dan Andin.
Dalam membawa Rena pulang ya.
Dari penculikan kemarin akhirnya semua selamat.
Jadi gini Bu, kami semua sangat sayang sama Rena.
Meskipun Rena anak adopsi.
Tapi Al dan Andin sangat mencintai Rena.
Saya aja sebagai opanya.
Sudah menganggap Rena itu seperti cucu kandung saya sendiri.
Anak itu memang luar biasa.
Terima kasih, Pak Surya.
Bu Sarah silahkan masuk.
Sebentar ya, Pak.
Bisakah Bapak pindah ke tempat lain?
Saya harus pastikan.
Bu Sarah memberikan keterangan yang bagus.
Tentang Pak Al dan Bu Andin.
Andin dan Al itu.